Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sebagai bentuk kepedulian atas pandemi COVID-19 di Indonesia.
CT Corp bersama Bank Mega, Astra, dan Indofood.
Memberikan sejumlah bantuan perlengkapan medis ICU dan HCU.
Yang telah didistribusikan ke Rumah Sakit Infeksi Universitas Airlangga di Surabaya.
Dan Rumah Sakit Dr. Cipto Mangunkusumo di Jakarta.
Bantuan alat medis yang diberikan untuk penanggulangan COVID-19.
Di antaranya tempat tidur ICU dan HCU.
EKG dan defibrilator, central monitor, oksigen mobile, dan kelengkapan pendukung lainnya.
Hairul Tanjung selaku Chairman CT Corp berharap.
Bantuan alat kesehatan ini bisa memberikan manfaat dalam jangka panjang.
Tak hanya sampai berakhirnya pandemi COVID-19.
Kop dan didukung tentu oleh.

Alhamdulillah kita semua bisa membantu dua rumah sakit.
Yang pertama adalah Rumah Sakit Unair di Surabaya.
Yang hari ini sudah beroperasi dengan baik.
Dan yang kedua adalah Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Yang hari ini diserahkan.

Mudah-mudahan mulai besok ICU-nya sudah mulai bisa digunakan secara baik. Nah.
Tidak ada lain dan tidak bukan.
Sebenarnya kami semua merasa prihatin terhadap apa yang menimpa bangsa kita.
Khususnya karena infeksi COVID-19 ini.
Tentu kita semua berharap badai segera cepat berlalu.
Permasalahan cepat selesai.
Oleh karenanya kami semua ingin mencoba berkontribusi.
Untuk membantu dua pusat pandemi yang kami anggap menjadi hal yang diperlukan.
Yaitu Jakarta dengan bantuan melalui Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Yang kedua Surabaya melalui rumah sakit di Universitas Airlangga.
Nah, kedua bantuan ini kita berharap bahwa dapat.
Membuat pelayanan kesehatan kita menjadi lebih baik.
Dan bisa mengurangi tingkat kematian.
Dan sehingga yang kita harapkan adalah tentu banyak keluarga.
Yang tidak sampai kehilangan anggota keluarganya.
Oleh karenanya, Pak Menteri Kesehatan ingin saya sampaikan.
Peralatan yang kami sumbangkan ini adalah peralatan-peralatan yang relatif canggih, ya.
Dan sangat modern.
Dan bisa digunakan untuk 10-15 tahun yang akan datang.
Nah, kami berharap tentu peralatan medis ini juga dapat efektif digunakan.
Tidak hanya pada masa COVID ini, tetapi juga dapat kita gunakan setelah masa COVID ini selesai.
Ya, mudah-mudahan semua apa yang kita lakukan ini menjadi dapat dicatat oleh Allah.
Subhanahu wa taala sebagai amal.
Kebaikan kita semua.
Dan nanti pada akhirnya tentu kita berharap ya, bahwa apa yang kita lakukan bisa menjadi solusi bersama untuk bangsa dan negara kita.
Itu saja yang dapat saya sampaikan.
Mudah-mudahan kita semua selalu dalam keadaan sehat walafiat.
Dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.